Sementara tiket mudik gratis yang diberikan PT KAI Jawa Timur mendapat antusias warga.
Hanya dalam beberapa hari, tiket kereta jurusan Surabaya Banyuwangi sudah habis diserbu warga.
Sementara untuk jurusan lain seperti Surabaya Malang dan Surabaya Bojonegoro hanya tersisa kurang dari 40%.
Tiket gratis untuk mudik dan balik yang sudah habis adalah kereta api Probowangi jurusan Surabaya Gubeng Banyuwangi.
Tiket yang habis terpesan yaitu Surabaya Banyuwangi pada tanggal 3 sampai 5 Juli dan untuk arus balik Banyuwangi Surabaya pada tanggal 8 sampai 10 Juli.
Sementara untuk kereta api Tawang Alun jurusan Malang Banyuwangi, baik untuk arus mudik maupun balik masih tersedia sekitar 40%.
Selain dua kereta api tersebut, tiket gratis juga disediakan untuk kereta api Penataran, Doho, Tumapel, kereta api Kertosono, dan kereta api Bojonegoro.
Warga yang ingin mendapatkan tiket mudik dan balik gratis ini bisa datang langsung ke loket stasiun terdekat.
Dengan melampirkan fotokopi KTP atau kartu keluarga ataupun kartu pelajar, satu pemesanan maksimal untuk 4 tiket.
Hasilnya sampai dengan hari sekarang untuk posisi KA Probowangi itu sudah habis dipesan.
Sementara untuk KA Tawangalun, relasi dari Malang Kota Lama tujuan Banyuwangi, ini okupansinya baru 60%.
Sebanyak 7 perjalanan kereta api yang beroperasi di wilayah Jawa Timur dengan total 11.000 tiket lebih.
Akan digratiskan pada musim mudik dan balik tahun ini.
Pemprov Jawa Timur menyediakan anggaran 1,8 miliar rupiah untuk membayar semua tiket yang digratiskan tersebut.